Kita ke informasi dari sidang kasus KTP elektronik, Ketua DPR yang juga Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto akhirnya memberikan keterangan sebagai saksi dalam lanjutan sidang perkara mega korupsi proyek KTP elektronik.
Setia Novanto bersaksi untuk terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Setia didampingi Sekjen Partai Golkar Idrus Marham. Setia akan bersaksi untuk terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Andi Narogong didakwa melakukan korupsi pengadaan KTP elektronik mulai penganggaran hingga proses pengadaan barang dan juga jasa.
Nama Setya Novanto kerap disebut dalam persidangan ikut terlibat dalam pengadaan mega proyek yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah itu.
Setia sempat dijadikan tersangka oleh KPK, namun status tersangkanya gugur dalam pra-peradilan.
Kita langsung ke gedung Pengadilan Tipikor.
Jakarta Pusat sudah ada Maria Sarjana di sana.
Maria, akhirnya Setia Novanto datang ke persidangan.
Apa poin-poin yang ingin digali dari Setia Novanto dan apa yang kemudian sudah disampaikan oleh Novanto dalam persidangan pada hari ini?
Ya, Reinhardt, tentu kehadiran Setya Novanto hari ini menjadi kehadiran yang ditunggu-tunggu.
Tidak hanya bagi jaksa KPK, tetapi juga bagi kita semua untuk mendengarkan apa yang kemudian ia saksikan.
Atau ia alami dalam atau terkait dengan kasus megakorupsi KTP elektronik.
Dan kemudian yang ingin didalami dari kehadiran Setia Novanto hari ini tentu terkait dengan dakwaan yang ada dalam dakwaan terhadap tersangka atau terdakwa Andi Narogong.
Dan tadi ada beberapa poin yang kemudian dipertanyakan oleh majelis hakim dan juga jaksa yang cukup menggelitik, Reinhardt.
Di mana tadi hakim sempat mempertanyakan semua fakta-fakta persidangan yang sudah disampaikan oleh saksi-saksi sebelumnya.
Seperti kesaksian dari Ganjar Pranowo yang pada saat
Kesaksiannya di persidangan dengan terdakwa Andi Narogong maupun Irman dan Sugiarto menyatakan bahwa.
Ada komentar atau pernyataan dari Setya Novanto terhadap Ganjar saat itu ketika dalam proses anggaran EKTP bergulir di DPR.
Setia Novanto berpesan kepada Ganjar untuk tidak terlalu keras dalam tanda kutip mengenai KTP elektronik.
Dan ini tadi juga dibantah oleh Setia Novanto.
Kemudian adanya pertemuan-pertemuan antara Setia Novanto dengan Irman dan Sugiharto.
Serta pertemuan dengan Andi Narogong ini juga semuanya dibantah oleh Setia Novanto.
Tadi Setya Novanto bahkan menyampaikan bantahannya dengan posisi atau dengan cara yang tidak biasa disampaikan oleh seorang saksi dalam persidangan.
Yaitu dengan sedikit tertawa seperti itu, Reinhardt, yang disampaikan oleh Setia Novanto ketika menjawab beberapa pertanyaan dari majelis hakim.
Tadi majelis hakim juga sempat mempertanyakan apakah betul ada pertemuan antara Andi Narogong.
Kemudian ia juga menjawab bahwa tidak pernah ada pertemuan.
Terkait dengan KTP elektronik dengan Andi Narogong.
Tetapi memang ada pertemuan dua kali yang dilakukan di T-Box Cafe yang merupakan kafe milik anak Setia Novanto saat itu pada tahun 2010.
Namun ini terkait dengan posisi atau pengadaan kaos di Partai Golkar.
Ya, ini kaos untuk Pilpres 2009 dan kemudian saat itu Setia Novanto juga menyatakan bahwa dirinya tidak mengenal Andi Narogong sebelumnya.
Sehingga pertemuan di Tea Box Cafe selama dua kali pertemuan.
Itu adalah pertemuan yang tidak sengaja dilakukan oleh Setia Novanto.
Kemudian Reinhardt, yang menggelitik berikutnya adalah mengenai pertanyaan dari jaksa seputar perusahaan atau PT Modalindo.
PT Modalindo ini kemudian dalam beberapa berkas atau berita acara pemeriksaan tertuang bahwa ada juga dalam fakta persidangan bahwa Modalindo ini merupakan perusahaan yang kemudian memiliki saham.
Di perusahaan PT Murakabi yang merupakan perusahaan.
Milik Irvanto atau keponakan dari Setia Novanto.
Tapi tadi Setia Novanto membantah bahwa dirinya mengetahui bahwa Modalindo memiliki saham di PT Murakabi yang juga sebagai peserta tender KTP elektronik.
Padahal Reinhard, dalam struktur kepemilikan atau kepemimpinan di PT Modalindo ada nama Destri Astriani.
Desti Astriani Tagor yang merupakan istri dari Setia Novanto.
Kemudian ada nama anak Setia Novanto yang turut menjadi
Pemegang saham dalam perusahaan PT Modalindo.
Tapi tadi Setia Novanto membantah mengetahui hal ini.
Bahkan dia juga membantah bahwa mengetahui bagaimana posisi Modalindo memiliki saham di PT Murakabi.
Yang kemudian PT Murakabi ini mengikuti proyek tender KTP elektronik.
Yang dalam dakwaan Andi Narogong disebutkan bahwa ada pertemuan tim Fatmawati di antaranya untuk membahas siapa-siapa saja perusahaan yang kemudian masuk dalam konsorsium.
Mendaftar sebagai anggota lelang tender KTP elektronik termasuk PT Murakabi.
Yang kemudian di situ ada dugaan bahwa pembentukan konsorsium-konsorsium ini hanyalah pembentukan pura-pura atau yang sengaja dibentuk untuk kemudian memenangkan konsorsium PNRI sebagai pemenang tender.
Dan saat ini memang persidangan atau kesaksian dari Setia Novanto sudah selesai dilakukan.
Anda bisa melihat di belakang saya, Reinhardt, ini adalah barisan rekan-rekan media atau jurnalis yang menantikan kehadiran.
Setia Novanto keluar dari ruang sidang untuk selanjutnya memberikan pernyataan apa pun terkait dengan kesaksiannya di ruang sidang.
Memang cukup sebentar karena tadi sidang dimulai tepat waktu pada sekitar pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat.
Kemudian saat ini sudah selesai kesaksian dari Setia Novanto dan masih ada 4 orang saksi lainnya yang nantinya akan bersaksi dalam sidang dengan terdakwa Andi Narogong. Reinhardt.
Baik, jadi bantahan demi bantahan dilontarkan Setia Novanto dalam sidang pada hari ini.
Kita akan tunggu nanti apa pernyataan pers dari Setia Novanto usai persidangan.
Terima kasih Maria Sarjana, koresponden CNN Indonesia.